PPKM Darurat Jawa Bali dimulai hari ini.
Tempat ibadah seperti Katedral Jakarta dan seluruh aktivitas paroki di Keuskupan Agung Jakarta dihentikan.
Aktivitas seperti misa offline, pelayanan PPK misa online, sakramen baptis, sakramen penguatan dan penerimaan komuni pertama dihentikan sementara.
Kegiatan seperti sakramen pengurapan orang sakit dan perkawinan masih dapat dilakukan tapi dengan ketentuan dalam pedoman umum KAJ.
kegiatan seperti katedral jakarta dan seluruh aktivitas paroki di keuskupan agung jakarta dihentikan
Dikeluarkan hari ini, seluruh gereja paroki kami minta untuk menutup dan menghentikan seluruh aktivitas.